Janine Weigel sudah memiliki 3,3 juta subscriber di YouTube.
Kini penyanyi pop Thailand berdarah Jerman ini menandatangani kontrak dengan Red Records.
Jennie menjadi artis pertama yang dikontrak perusahaan rekaman tersebut.
Never expected would come my way. So it's really such an honor to be the first artist to be signed to Red Records, and yeah, I'm just really excited about the things that we're gonna do together. Red Records adalah unit bisnis maskapai penerbangan Malaysia AirAsia yang melebarkan sayap ke dunia showbiz.
Dalam konferensi pers peluncuran perusahaan rekaman Red Records di Kuala Lumpur, Malaysia 6 Desember,
Red Records memperkenalkan Janine Weigel sebagai artis pertamanya.
Perusahaan milik Tony Fernandes ini
Ingin mencari talenta-talenta pop Asia untuk diorbitkan ke kancah global.
Hal ini dipicu antara lain oleh keberhasilan musik pop Korea menembus pasar Amerika Serikat.
AirAsia menggandeng Universal Music Group untuk mengembangkan artis,
Distribusi, dan pemasaran artis dari Red Records.
Bagi Tony yang pernah bekerja sebagai Managing Director Warner Music,
Bisnis penerbangan dan musik adalah dua elemen.

pertama kita akan menerbangan musik dengan nama red vibes
Just Red Records, but we'll be doing other things with music, and obviously Universal will be a partner.
dan kemudian tentu saja tiket penjualan dan kita ingin mengubah cara sepanjangnya anda melihat konser
And we want to change the whole way you see concerts. So if you want to go and see U2 in Singapore,
Then, we'll do the ticket, the hotel, the flight, everything. So we're going to.
Do that kind of packages.
Catatan dari Central for Aviation menyebutkan.
Besarnya gelombang perjalanan penonton ke sebuah konser menjadi salah satu potensi.
Keuntungan bagi perusahaan penerbangan.
AirAsia bukan satu-satunya maskapai yang membuka unit bisnis musik.
Richard Branson dari Virgin Company melakukan hal serupa beberapa dekade silam.
Bedanya, ia memulai usaha label rekaman lebih dulu pada 1970.
sebelum merintis perusahaan penerbangan pada seribu sembilan ratus delapan puluh
Kerjasama maskapai dan perusahaan rekaman juga pernah dilakukan Emirates bersama Deezer Inc.
Mahardika Utama, Andika Suramanto, Kuala Lumpur, Malaysia.